Kok kayak nggak biasanya ya, Pak?
Aneh aja gitu rasanya.
Lagi menghindar dari rumah? Ada apa-apa di rumah? Kenapa? Kenapa? Karena dendam, Om. Karena dendam, Om suruh Jesse jadi sekretaris papa saya. Untuk memata-matai. Sangat ingin membuat kamu menderita. Tapi dengan
Cara tidak melakukan tindak kriminal ya. Ya, alhamdulillahnya.
karena dendam om suruh jesse jadi sekretaris bapak saya
Sayang, Papa udah balik. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Oh, oh, aus, aus ya, bentar ya. Anak manis.
Ternyata benar kata papa, gak semudah itu untuk ngurus bayi. Kalau kayak gini terus, setiap hari aku bisa kurang.
Tidur malah nggak fokus dengan kerjaanku nanti.
Nino hari ini nggak ke kantor, jadi aku boleh kerja.
Di rumah. Cuma kamu kabarin Randy. Iya, nanti aku kabarin. Makasih banyak ya, Kak, udah bantuin.
Jadi sementara aku pergi.
Oh, kalau Mbak Catherine nggak keberatan sih.
Kak Angga udah cerita soal kemarin.
Gak apa-apa mama kamu di rumah aku aja.
Aku gak ke kantor kok.
Aku udah izin sama Pak Nino.
Jadi aku bisa nemenin mama.
Chat dari siapa, Ren?
Jadi dia bilang.
Dia nggak ngantor hari ini.
Aduh, Mama seneng banget dengernya, Ren.
Apalagi mama ditemenin sama calon mantu mama.
Semangat nih mama makannya.
Makan ya? Papa sakit?
Sama rumah. Berarti kita pulang kan hari ini, Pak?
Kita masih di sini dulu ya.
Bukannya aku nggak betah di sini.
Tapi jujur aja sih stok baju aku di sini nggak banyak, Pak.
Jadi nggak tahu besok mau pakai baju apa.
Ya itu soal itu nanti.
Yayu bakalan ngambilin baju kamu dari rumah.
Ya, kamu gak usah khawatir.
Kok kayak nggak biasanya ya, Pak?
Aneh aja gitu rasanya.
Lagi menghindar dari rumah.
Ada apa-apa di rumah? Kenapa?
Karena dendam, Om.
Karena dendam, Om suruh Jesse jadi sekretaris papa saya.
Untuk memata-matai papa saya.
Setelah kejadian ini, saya semakin yakin.
Kalau teror ke keluarga saya itu dalangnya Om.
Saya akan buktikan semuanya.
Apa karena omongannya Aldebaran ya, Pak?
Yang kemarin, Pa.
Waktu dia bilang.
Soal papa teror keluarga dia.
Papa ngapain sih, Pak, sama keluarganya mereka, Papa?
Apain keluarga mereka, Pa?
Gak usah bahas yang enggak-enggak.
Mau makan dulu.
Ya tapi Pak.
Aku anak papa, aku perlu tahu kebenaran.
Pak, tolonglah jujur sama aku, Pak.
Oh, atau jangan-jangan waktu itu papa suruh aku kerja di kantornya Pak Hartawan.
Bukan hanya untuk sekedar memantau bisnisnya ya, Pak.
tapi yang sudah tidak
Udah, Papa bilang udah cukup.
Gak usah dibahas.
Bisa nggak nurut sama papa?
Papa bentak kamu barusan, maaf banget ya.
Papa gak ada maksud buat bentak kamu.
Jessy, kamu tenang aja.
Jangan ikut ikutan stres.
Jangan ikutin mikirin yang enggak enggak.
Ini masalah papa, papa yang selesaiin sendiri ya.
Aku udah selesai makan, Pak. Aku ke kamar dulu ya.
Riza, kamu temani istri dan anak saya ke sekolahnya Rena ya.
Kamu Putra.